Pasca keributan 4 November pekan lalu di Jakarta,
Presiden Jokowi hari ini mengunjungi markas besar TNI Angkatan Darat.
Untuk mengucapkan terima kasih kepada seluruh jajaran Tentara Nasional Indonesia.
Presiden mengucapkan terima kasih atas kerja keras aparat.
Menjaga keamanan negara saat terjadi kerusuhan 4 November di ibu kota.
Negara kita ini 17.000 pulau.
Suku berbeda-beda, ras berbeda-beda, agama juga tidak hanya satu dua, berbeda-beda.
Kalau hal itu tidak kita tegaskan secara berulang-ulang.
Kita menjadi lupa, kita menjadi tidak ingat.
Saya hanya ingin mengingatkan saja.
Pada tanggal 5 malam dan juga tadi.
Apakah tokoh politik itu masih melakukan gerakan-gerakan memecah, Pak?